Pasca diperbaiki 2 bulan lalu, kondisi jalur Pantura Gresik justru semakin mengkhawatirkan.
Pasalnya, perbaikan yang dilakukan terkesan asal-asalan.
Kondisi jalur yang penuh kerikil dan batu kini tak ubahnya seperti padang pasir.
Beginilah kondisi jalur Pantura Daendels di Desa Betoyo, Gresik.
Sudah 2 bulan, jalan nasional kelas 2 ini kondisinya sangat memprihatinkan, mirip padang pasir.
Tidak hanya penuh pasir dan kerikil, namun juga berdebu, terutama saat kendaraan roda empat melintas.
Debu tebal juga terlihat menempel di daun pohon sepanjang jalur Pantura.
Akibatnya selain mengganggu pernafasan, pandangan mata juga terbatas sehingga membahayakan bagi pengguna jalan.
Begitu juga saat hujan turun, kondisi jalan semakin buruk, becek, dan berlubang.
Kondisi ini juga berbahaya bagi pengendara karena jalan menjadi licin.
Jalur Pantura Daendels sempat menjadi viral di berbagai media sosial dengan sebutan Jeglongan Sewu.
Sejak saat itu pemerintah melakukan sejumlah perbaikan.
Namun sayangnya perbaikan yang dilakukan terkesan asal-asalan, hanya menggunakan batu kapur, pasir, dan batu.
Akibatnya, jalan bukannya tambah baik justru menambah masalah.
Warga berharap Balai Besar Pelaksana Jalan Nasional segera memperbaiki ulang. Miftahul Arif, Gresik. Banjir setinggi 1 meter masih menggenangi sejumlah